Mie ayam menjadi favorit sebagian orang untuk sarapan, makan siang, hingga santap malam.
Di daerah Tangerang Selatan, Banten, kita bisa mencicipi aneka jenis mie ayam.
Mulai dari yang menggunakan beragam varian mie hingga bakmi yang terbuat dari telur bebek.
Pertama, saya mampir ke mie ayam gerobakan yang ada di Kelurahan Pondok Jagung Timur, Serpong Utara.
Tempat ini buka dari jam 9.30 pagi hingga stok habis.
Biasanya sekitar jam 1 atau jam 2 siang.
Para pembeli harus mengambil nomor antrean untuk bisa memesan.
Masih pagi aja dia udah ramenya seperti ini ya antreannya.
Saya jadi penasaran nih.
Kenapa sih ini orang-orang pada makan sebegini banyaknya ya?
Mbak, udah baru pertama kali atau baru pertama kali ya?
Kenapa ini alasannya?
Pengen tahu dekat rumah juga sih.
Dia yang jadi pembedanya itu ya lada hitamnya sih menurut aku.
Mie ayam ini menggunakan 4 varian mie, yaitu mie keriting, udon, mie karet, dan mie lebar.
Selain 4 macam mie, pengunjung juga diberikan beberapa pilihan bumbu.
Ada bumbu original rasa gurih asin, bumbu yamin, bumbu black pepper, dan campuran yamin dan black pepper.
Harganya cukup terjangkau.
Mulai dari Rp12.000 untuk porsi original hingga Rp20.000 untuk porsi komplit dengan ayam yang melimpah, bakso, dan pangsit rebus.
Mie keriting original ini memiliki tekstur lebih tipis dengan rasa gurih asin.
Ada pula mie lebar yamin dengan rasa manis berasal dari bumbu spesial racikan.
Nah, bumbu favoritnya yaitu black pepper.
Saya mau mencoba udon rasa yamin black pepper.
Nah, ini saya pesan yang komplit.
Isinya mie, terus bakso, dan juga pangsit.
Saking isiannya penuh, sampai susah ngaduknya ini tumpah-tumpah.
Mie karet black pepper juga tak kalah nikmat.
Mie-nya lebih kenyal dengan sensasi gurih pedas.
Jadi saya udah nyobain mie udon, mie ayam, tapi mie-nya udon, kemudian mie karet.
Ini memang cukup unik ya, karena biasanya kalau udon itu kita temuinnya di restoran Jepang.
Nah, tapi ini mie ayam pakainya mie udon.
Kelihatan dari teksturnya, dia tebal dan juga kenyal.
Pemilik usaha mengatakan dengan pengalaman di bidang food and beverage saat bekerja di hotel,
Ia membuka usaha ini pada awal 2020.
Meski berjualan di gerobak, ia terus berinovasi pada menu layaknya di resto.
Sebenarnya kalau untuk unique pointnya di sini sendiri itu satu, pertama kita punya signature dari black peppernya itu sendiri.
Kedua, kita punya yamin. Kita ada bumbu spesial sendiri yang kita racik yang bikin mie yamin dari Loki itu beda.
Kedai mie selanjutnya masih berlokasi di Serpong Utara, tepatnya di salah satu ruko di Kelurahan Jelupang.
Berdiri sejak 2005, tempat ini menjajakan bakmi karet yang terbuat dari telur bebek.
Di sini pemilik menggunakan ayam kampung sebagai topping utama.
Tidak hanya untuk topping, tapi juga sebagai bahan kuah kaldu untuk menciptakan cita rasa dan aroma yang kuat.
Sedangkan pilihan topping dan lauk tambahan.
Di antaranya bakso rebus dan goreng, pangsit rebus dan goreng, ati ampela, telur muda, dan siomay.
Seporsi bakmi dijual mulai dari Rp30.000 hingga Rp73.000 untuk porsi komplit ukuran jumbo.
Untuk topping ayam, kita bisa memilih bagian dada atau paha. Saya memilih potongan dada yang lebih berserat.
Mie berbahan telur bebek memberikan aroma yang khas.
Juga sangat meresap dan terasa.
Mie-nya ini dia berbahan dari telur bebek dan jenisnya ini mie karet.
Jadi bisa terlihat ya ini panjang-panjang dan pas dimakan juga dia nggak putus-putus.
Kenyal banget dan rasanya gurih.
Kaldu ayamnya berasa banget.
Sejumlah pengunjung mengaku sudah lama berlangganan makan di resto ini.
Rasa mie-nya ya agak kenyal-kenyal dikit sama kaldunya cukup berasa.
Lupa saya tahun berapa ya, udah belasan tahun aja makan sini.
Saya tahu mie-nya juga ngolahnya ngolah sendiri, nggak ada pengawet, lebih sehat sih.
Pemilik resto mengatakan bahan utama mie dan kaldu dibuat sendiri secara tradisional.
Kegaringannya ya, dari mie-nya, wanginya juga beda, rasanya juga beda.
Sarinya dari wangi kecium kan.
Kendus kata orang-orang gitu.
Wah, beragam dan unik-unik ya aneka mie ayam dan bakmi di Tangerang Selatan ini.
Jadi Anda mau coba yang mana?